Bentrokan anggota Ormas dan LSM ini terjadi di Jalan Raya Interchange Karawang Barat, Karawang, Jawa Barat pada Rabu siang.
Ratusan anggota massa tumpah ke jalan raya dan merusak sebuah mobil dengan bambu dan batu.
Bahkan ada yang membawa senjata tajam.
Bentrokan akhirnya bisa diredam setelah petugas dari Polres Karawang dan Brimob dikerahkan ke lokasi.
Menurut saksi mata di lokasi, kericuhan bermula saat sebuah mobil yang melintas dari arah tol Karawang Barat menuju Karawang Kota.
Tiba-tiba diserang oleh seratusan orang yang langsung merusak mobil dan memukuli orang di dalamnya.
Kapolres Karawang menjelaskan bentrokan bermula dari unjuk rasa ke sebuah perusahaan di kawasan industri Karawang International Industrial City, KIIC.
Untuk pengelolaan limbah industri bernilai ekonomis tinggi.
Salah satu anggota ormas yang mengikuti unjuk rasa tiba-tiba tersesat dan melaju ke arah Karawang Kota.
Hingga memancing emosi anggota ormas lainnya yang sudah melakukan pengelolaan limbah di perusahaan itu.
GMBI itu yang dari Jawa Tengah salah arah ke kota, sehingga bertemu dengan teman-teman dari LSM di Karawang.
Untuk GMBI ini datang dari sejumlah daerah, ya, ada yang dari di Bandung dan tempat-tempat lain.
Akibat bentrokan ini, tiga anggota ormas menderita luka serius serta satu unit mobil rusak parah.
Aparat Polres Karawang Kota kini tengah mencari para pelaku pengeroyokan dan perusakan mobil.
Dengan mengumpulkan rekaman video amatir warga.